Kasus monkeypox atau cacar monyet di Indonesia kian hari kian bertambah.
Mengutip dari laman Kemenkes, meskipun daya tular dan fatalitasnya di bawah COVID-19,
Namun masyarakat diharapkan untuk tetap waspada.
Lalu seperti apa perkembangan kasus dan bagaimana usaha penanggulangannya?
Kita akan bahas bersama Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan.
Pak Syahril, selamat sore. Terima kasih atas waktunya.
Ya, selamat sore Mbak Ayu. Salam sehat.
Salam sehat selalu. Pak Syahril, kita ingin mengkonfirmasi terlebih dahulu.
Per hari ini sudah berapa kasus positif yang dideteksi oleh Kementerian Kesehatan?
Dan bagaimana, di mana saja sebarannya?
Ya, jadi per tanggal 30 Oktober sudah terkonfirmasi 24 kasus ya yang tersebar ya.
Dan di Jakarta sebanyak 19 DKI Jakarta, kemudian 4 di Banten dan 1 di Bandung.
Jadi ada 24 kasus ya.
Tapi alhamdulillah gejalanya semuanya ringan ya, tidak terlalu berat.
Walaupun memang harus diisolasi di rumah sakit.
Nah, isolasi ini tujuannya adalah agar tidak terjadi penularan kepada orang lain.
Sehingga harapannya orang yang sedang terkena ini tidak berkontaminasi dengan orang lain.
Dan akan mencegah timbulnya penularan penularan yang baru.
Baik, ini kan berarti orang yang positif terkena monkeypox harus diisolasi seperti kata Pak Syahril.
Nah, kami ingin mengetahui Pak, sebenarnya bagaimana virus monkeypox ini menyebar pada sesama manusia.
Kita kan mengetahuinya dari aktivitas seksual seperti itu.
Apakah ini menjadi faktor satu-satunya atau sebenarnya ada cara lain untuk menular?
Ya, apa bisa didengar suara saya?
Ya, terdengar Pak. Bisa saya ulangi Pak pertanyaannya atau Bapak sudah mendengar?
Oke, baik, silahkan Pak. Silahkan, silahkan.
Jadi monkeypox ini sebetulnya adalah zoonosis ya.
Yaitu penyakit yang berasal dari hewan yang awalnya di tahun 1958 itu menyebar antar sesama hewan.
Dan kemudian tahun 70 bisa menyebar ke manusia.
Dan saat ini sudah bisa menulari kepada manusia ke manusia.
Nah, penularannya itu melalui kontak langsung ya.
Jadi orang ke orang lain itu berkontak langsung.
Apakah itu berpegangan tangan, kemudian berpelukan, atau berhubungan badan lah.
Di mana di dalam tubuh orang yang sedang sakit monkeypox itu ada cacar-cacar atau ruam-ruam.
Yang ada di muka maupun telapak tangan yang khas pada monkeypox ini.
Nah, apabila itu terkena ke orang lain, kontak langsung itu menjadi sumber penularan.
Makanya jadi kontak langsung yang biasa terjadi pada kasus yang sudah kita temukan ini memang berhubungan dengan seksual ya.
Oke, jadi apakah hanya dengan berpegangan tangan saja itu bisa tertular seperti contohnya cacar air?
Atau ini harus ada droplet atau cairan yang masuk ke dalam tubuh manusia baru bisa tertular, Pak?
Jadi ada dua, Mbak ya.
Satu, dia secara kontak langsung.
Jadi berpegangan tangan.
Atau berhubungan badan.
Jadi dia kontak langsung.
Atau kontak tidak langsung.
Jadi orang yang kena cacar monyet atau monkeypox ini cairannya itu kena pakaian, handuk, atau spray.
Yang apabila itu dikenal kepada orang lain, maka itu juga menjadi sumber penularan.
Jadi ada dua hal yang menjadi sumber penularan, bisa melalui kontak langsung maupun kontak tidak langsung.
Jadi bisa secara kontak langsung dan juga kontak tidak langsung.
Nah Pak, jika misalnya ada seseorang yang terinfeksi monkeypox atau cacar monyet,
Separah apa virus ini dapat berdampak pada tubuh manusia?
Apakah bisa sampai menyebabkan kematian atau seperti apa yang paling parah?
Jadi monkeypox ini ada dua fase ya.
Dua fase apabila dia menulari ke orang lain.
Yang pertama adalah fase prodromal atau fase inkubasi, sehingga orang ini baru timbul gejala.
Gejalanya tadi demam tinggi, sakit kepala yang hebat, bahkan ada pembesaran kelenjar limfe di leher maupun di ketiak. Ya.
Nah, itu sekitar 5 hari, Pak ya.
Nah, apabila ini berlanjut, maka disebut dengan masa invasi.
Di mana masa invasi ini akan timbul cacar atau ruam-ruam.
Itu yang ada di muka dan di tangan yang paling khas.
Berbeda dengan cacar air yang hampir seluruh tubuh.
Nah, ini masanya sekitar 5 sampai 21 hari.
Nah, jadi kedua masa inilah yang menjadi perhatian kita bersama yang sangat menulari, yaitu di masa inkubasi.
Timbul bercak-bercak yang tadi bisa menyebabkan kontak secara langsung kepada orang yang lain.
Jadi hingga saat ini belum ada kasus kematian dari cacar monyet ya Pak ya?
Dan kami juga mencatat bahwa Kemenkes memprediksi kasus cacar monyet dalam satu tahun ke depan ini bisa mencapai 3.600 kasus.
Nah, ini kan sebenarnya angka yang cukup banyak, Pak.
Bagaimana perhitungannya hingga angka tersebut bisa disimpulkan?
Jadi untuk sampai saat ini kami jawab dulu.
Alhamdulillah belum ada angka kematian dari kasus cacar monyet atau monkeypox di Indonesia.
Nah, perhitungan tadi itu secara akumulatif, Mbak ya.
Jadi dari hari ke hari ke hari, tetapi kasus monkeypox ini kan sebagian besar itu sembuh sendiri, Mbak.
Jadi jangan khawatir kepada masyarakat apabila kena untuk tetap dilakukan isolasi agar tidak terjadi penularan.
Dan yang memang sakitnya agak berat itu diobati.
Jadi sekali lagi kematian sangat jarang.
Tapi walaupun jarang menjadi perhatian.
Oke, jadi tidak usah panik ya masyarakat Indonesia, tapi tetap waspada.
Baik, terakhir Pak.
Terakhir, bagaimana dengan ketersediaan vaksin dari monkeypox di Indonesia?
Kemarin saya mendengar info bahwa ada bantuan dari ASEAN.
Tapi untuk setahun ke depan apakah kira-kira bantuan tersebut cukup atau bagaimana?
Ya, terima kasih.
Jadi untuk tahun 2023 ini kita sudah menyiapkan vaksin khusus di Jakarta sebetulnya.
Karena Jakarta sangat banyak.
Tetapi itu nanti bisa kita bagikan ke daerah lain apabila daerah lain membutuhkan.
Jadi saat ini kita yang ready atau tersedia ada 500 untuk orang.
Karena satu orang itu kan dua kali dilakukan vaksin.
Dengan selang satu bulan, Mbak.
Jadi ada 500 orang.
Dan alhamdulillah berkat kerjasama dari negara-negara ASEAN.
Kita juga akan diberikan bantuan vaksin untuk di masa mendatang gitu.
Baik, baik. Terima kasih banyak atas informasinya dan perbincangannya.
Pada sore hari ini Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan.
Selamat sore Pak Syahril, salam sehat selalu.
Ya, selamat sore Bayu. Salam sehat semua.